Kita ke informasi pertama, Karnaval Deklarasi Kampanye Damai Pemilu Serentak 2019.
Sukses mencuri perhatian masyarakat dengan menggunakan baju adat yang digunakan para peserta.
Calon Presiden Joko Widodo tampak menggunakan pakaian adat Bali.
Sementara Cawapres Ma'ruf Amin tetap menggunakan jas dan bersarung.
Sementara itu, Capres Prabowo tampak menggunakan baju khas Jawa Surjan.
Dan Cawapres Sandiaga menggunakan baju khas Betawi dengan warna serupa dengan Prabowo.
Selain kedua paslon, Ketum P3 yang ikut pawai karnaval kampanye damai.
Datang dengan kostum karakter Mahabharata Gatot Kaca.